Gue akan terus dampingin lo hadepin semua ini, Pangeran.
Lo harus bertahan.
Entah gimana lagi caranya supaya gue bisa bales semua kebaikan lo.
Lo selalu ada di saat gue butuh.
Dalam keadaan apa pun.
Enggak, Pak Regar.
Tapi sebenarnya pangeran.
Pangeran kecelakaan jatuh dari jembatan, Pak.
Jadi sekarang pangeran itu dirawat secara intensif, Pak.
Di rumah sakit.
Prima Mulia, Pak.
My son jatuh dari jembatan.
Pak Regar harusnya nggak perlu repot-repot nganterin saya, Pak, ke kantor.
Ini kan udah jadi kewajiban.
Saya sebagai tetangga yang baik.
nanti dari kantor di nawang
Untuk tahu kondisi pangeran. Iya, Pak.
Meskipun saya ini pro ke Rizky.
Tapi kamu lebih lama numpang tinggal di kontrakan saya.
Kamu memang susah diatur.
Dan kadang seenaknya sendiri.
Tapi saya tahu hati kamu sebenarnya lembut.
Dan baik. Pak Regar.
kamu sebenarnya lembut
Bawa motornya hati-hati dong, Pak.
Iya Bu, baik Bu, baik Bu.
Tapi kalau Bu Nawang mau pegangan juga.
Saya nggak keberatan kok.
Coba kamu urus kantor dulu sekarang semuanya ya.
Saya lagi gak bisa mikirin untuk urusan kantor.
Pangeran masih belum sadarin diri sekarang.
Pokoknya kamu beresin dulu semuanya.
Gimana aku bisa fokus untuk mikirin urusan kantor?
Pikiranku sekarang hanya fokus untuk kesembuhan pangeran.
Apalagi kata dokter Jamal.
Ada kemungkinan pangeran bisa koma.
Permisi, Pak Alex.
Dokter Jamal meminta Bapak untuk segera masuk ke ruangan ICU.
Ada apa dengan pangeran, Sus?
Pangeran mengigo dan ngomong sesuatu.
Kami semua tidak mengetahui apa maksudnya.
Jadi sebaiknya Bapak segera masuk dan melihatnya.
Sorry, gue telat soalnya.
Jalanan macet.
ya tidak apa apa
Gak apa-apa kok. Udah di.
Aja.
pokoknya seperti sebuah lagi
Lo semua dengerin gue. Gue kasih tahu rencananya.
Gue beruntung kenal mereka semua.
Padahal gue juga tahu gimana perasaan Rizky. Tapi Rizky tetap tulus bantuin gue.
Gue sadar kalau pangeran banyak dapat masalah karena gue.
Tapi sebagai sahabatnya, Atta dan Gio juga gak ragu buat bantuin gue.
Bahkan Citra dan Dinda juga ikut bantuin gue.
Putri usus goreng. Jadi kapan lo mau jawab pernyataan cinta dari gue?
Lo tuh kenapa sih seneng banget gantungin laki-laki tampan?
Apaan sih lo? Lagian kan gak perlu juga cinta diungkapin.
ya perlu dong usus goreng

Supaya kita bisa memelihara cinta kita bersama-sama. Komitmen.
Ya, cinta itu juga bisa dipelihara tanpa harus diungkapin.
Secara nggak langsung, lo udah mengakui kok kalau lo juga sayang sama gue dan lo juga mau jadi pacar gue.
aku juga gak mau jadi pacar
aku mau jadi pacar
aku mau jadi pacar
aku mau jadi pacar
Sih maksudnya ya intinya cinta itu gak perlu diungkapin. Udah titik.
Perlu, Putri Usus Goreng, emang susah ya lo tinggal bilang aja "I love you too, Pangeran Tampan."
Kan gue udah bilang gak perlu diungkapin.
Ya kenapa nggak mau diungkapin, susah banget sih?
Udah deh, daripada lo neken gue, mendingan lo pergi aja.
Oh gitu, habis gue digantungin sekarang gue diusir.
Ya udah pergi aja.
Gue pergi ya.
Gue pergi selamanya.
Nanti juga balik lagi.
Pangeran. Pangeran Batu Bata.
Putri usus goreng, Putri usus goreng. Tetep aja sih gengsi.
Pangeran. Pangeran Batu Bata.
Pangeran tampan. Tampan.
Biasanya juga dia bercanda. Masa iya kali ini serius? Namanya gue keterlaluan.
Tuh kan, gue udah tau.
Stop, gue udah tahu lo pasti ngerjain gue.
Udahlah Putri Usus Goreng, bilang aja. Lo tuh gak bisa kan jauh-jauh dari gue.
Buktinya gue baru cabut bentar lo langsung nyariin pangeran, pangeran tampan.
Ya udah, kenapa jadi diem gantian mau ngambek?
Tapi Putri usus goreng, gue berharap kita gak ada yang saling ninggalin ya.
Karena gue pingin kita perjuangin cinta kita.
Lo mau kan?
Gue akan terus dampingin lo hadepin semua ini, Pangeran.
Lo harus bertahan.
Dan Loki, entah gimana lagi caranya supaya gue bisa bales semua kebaikan lo.
Sebagai sahabat, lo selalu ada di saat gue butuh.
Dalam keadaan apa pun.
dalam keadaan apapun
Kita semua sepakat buat bantuin lo supaya lo bisa ketemu sama pangeran.
Dan semoga aja semua rencananya Rizky berhasil.
Gue tahu semua ini pasti berat buat Rizky.
Tapi ini pilihan Rizky sendiri buat bantuin orang yang dia sayangin.
Ya udah kalau gitu kita berempat masuk dulu ya ke dalam.
Nanti gue sama Citra bakal update terus tentang situasi di dalam, ya.
Oke, gue tunggu kabar dari kalian.
Kita duluan ya, Put.
Lo tenang ya.
Bentar lagi lo bakal ketemu sama pangeran.
Mendingan sekarang kita cari pintu lain.
Sambil nunggu kabar Atta sama Citra.